Gempa magnitudo 6,2 terjadi pada pukul 13 lewat 7 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa berada di 284 km barat daya Jember, Jawa Timur.
Pusat gempa berada di laut dengan kedalaman 10 km.
Informasi dari BMKG, gempa ini tidak berpotensi tsunami.